Ini cewek pasti lagi mikirin Raju.
Coba aja kalau dia tahu Raju juga siluman ular.
Semuanya bisa berubah.
Dan gak ada yang bisa kita tebak.
Suatu hari nanti kamu bisa ninggalin aku, Nu.
Aku gak akan pernah.
Mungkin suatu hari nanti kamu bisa berpikir.
Kalau aku ini jahat seperti Kak Sinta.
Kamu denger aku ya.
Aku ngebayangin kamu jahat aja.
Karena kamu itu adalah.
Malaikat buat hidup aku.
Aku harus pura-pura jadi.
Drama queen terus kalau kayak gini.
Kalau ketangkep itu siluman.
Kali aja kita dapat hadiah dari Om RW.
Kita bakalan diangkat jadi.
gak ada kan
Di bawah pohon bambu lagi.
Ditinggalin ya sama suaminya.
Tenang aja, Neng.
Ajak kita nih.
Pemuda Kembang Kribo.
Nengok dong, Neng.
Jadi udah siap kan, Bang?
Siap apaan sih, Neng?
Sepi banget ya.
Tempat apa ini?
Rumah kamu di mana?
Aku di sini ngekos.
Udah kayak kacang goreng gue di sini dijadiin cemilan dong.
Mas, kenapa?
Kenapa lu tak bangun, Tak? Kenapa, Tak?
kenapa lu menetek
tidak ada siluman
Tutu, tolong bawa Kak Tata pulang.
Kang, tadi ularnya ke mana?
Aku harus kejar ular.
Tolongin, Neng.
Kak, lu jangan mati.
Hati-hati.
tidak ada siluman
Sini, duduk sini.
Ya.
Tega hancurin aku, Sinta.
Aku gak bisa.
Saya benci sama kamu.
Karena yang aku punya.
Iya.
Cuma cinta untuk kamu.
Kamu itu punya segalanya yang Eros gak punya.
Kamu punya keluarga yang sayang.
Sebegitunya kamu mencintai Sinta.
Padahal aku yang selalu ada buat kamu.
Ini cewek pasti lagi mikirin Raju.
Coba aja kalau dia tahu Raju juga siluman ular.
Lagi apa sih?
Senyum-senyum gitu sendiri.
Aku cuma lagi mikirin cowok idaman aku.
Mas Ucup sama Bang Dudun.
Oh iya, aku denger kamu mau dijodohin kan sama mereka?
Itu mah maunya papi.
Aku sih gak mau.
Cowok idaman aku itu.
Rada-rada kayak orang India gitu.
Eh, Rin, mau ke mana?
Mau keluar nyari udara segar.
Loh, ini kan udah adem.
Aku harus
Menemukan siluman.
Ular itu. Aku yakin.
Mei itu. Hei, kok kamu belum tidur sih?
Nggak mau tinggal di sini?
Kamu kan tahu, aku tuh harus menemukan siluman ular.
Hijau itu karena aku curiga sama dia.
Pasti hilangnya Sinta.
Ada sangkut pautnya sama dia.
Yang aku bingung tuh kenapa kamu peduli banget kayaknya sama Kak Sinta.
Kok aku nggak tahu ya selama ini kalian sedekat itu?
Enggak. Jangan bilang kamu dan Kak Sinta.
Kamu jangan pernah ngomong kayak gitu ya.
Aku gak pernah ada apa-apa sama siapa pun.
Kecuali sama kamu.
Kalau kamu emang tetap mau pulang.
Kamu pulang aja.
Hati-hati.
Di jalan ya.
Gak jadi pulangnya.
kenapa gak jadi pulang
Kenapa nggak jadi pulang?
Suka-suka orang kali, kenapa sih?
Berisik banget ya.
Mau minum nggak?
Hahaha.
Tapi.
Gue sedih banget.
Gue sedih.

Gak bisa ngeliat mukanya dong.
Pasti kamu mau lihat Rama kan yang lagi uring-uringan?
Oke, boleh, boleh.
Kalau kamu sempat ngobrol sama Rama.
Ya, kamu kalau mau pergi, pergi sana.
Tapi jangan lupa pulang ke sini.
Kan calon suami lagi nunggu.
Rama, kamu minum dulu ya. Biar kamu tenang.
Kenapa Sinta tega sama aku ya?